Sport Lovers, karena terkendala teknis, Indonesia Open 2024 batal digelar di Indonesia Arena dan kembali ke Istora Senayan.
Ajang yang digelar 4 hingga 9 Juni ini akan jadi pemanasan sekaligus berburu poin unggulan Olimpiade Paris.
Setelah sempat ingin digelar di Indonesia Arena, ajang bulu tangkis Indonesia Open 2024 dipastikan kembali ke Istora Senayan.
Hal ini disampaikan Ketua Panpel Indonesia Open 2024 Arman Darmaji Selasa sore di Jakarta. Kita ini pertama Indonesia menjadi satu-satunya negara untuk mencoba lapangan.
Alasan teknis menjadi pertimbangan Indonesia Arena gagal menjadi venue turnamen level Super 1000 BWF. Latihan di sana. Kita coba jawaban dari mereka. Bahkan.
Untuk ada di sana karena beresiko terhadap dirinya sendiri. Dengan demikian, Indonesia Open 2024 yang dihelat 4 hingga 9 Juni kembali digelar di Istora Senayan. Jadi akan sangat jelek untuk
Sebagai tuan rumah, Indonesia akan menurunkan atlet terbaiknya seperti Anthony Ginting dan Jonatan Christie serta ganda putra Fajar Alfian, Rian Ardianto.
Belum pernah juara di turnamen ini menjadi motivasi untuk tampil maksimal.
Apalagi Indonesia Open juga bisa menjadi turnamen pemanasan sekaligus penentuan poin unggulan Olimpiade Paris.
Kalau bicara masalah target ranking, memang seeding itu 1 sampai 4 dan sekarang kami di posisi 7.
Kami pengennya memang berat, tapi tidak ada yang mustahil, tapi kami pengen nanti pas di Olimpik itu kami di ranking 4 gitu.
Penjualan tiket akan dibuka mulai 26 April.
Tiket dijual dengan tiga kategori, mulai dari harga 150.000 hingga 2 juta rupiah. Angga Nuriski, Kompas TV.